Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati.
Diresmikan pada 24 Mei 2018 oleh Presiden Joko Widodo.
Bandara ini menjadi bandara terbesar kedua di Indonesia.
Setelah Bandara Soekarno-Hatta.
Bandara ini dibangun dengan tujuan mengurangi kepadatan.
Di Bandara Husein Sastranegara Bandung.
Dan Bandara Soekarno-Hatta Tangerang.
Sekarang ini kondisinya tidak ada orang sama sekali.
Karena memang di Bandara Kertajati ini penerbangan terakhir.
Dilakukan pada bulan April 2021 lalu.
Yang mana itu pun adalah penerbangan kargo.
Meski demikian, Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati
Pemeliharaan bandara pun tetap dilakukan.
Meskipun tak ada penerbangan.
Bahkan Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati
Kini menjadi destinasi wisata warga.
Jadi banyak warga yang datang ke sini untuk main.
Foto-foto, kumpul sama keluarga, bahkan makan bareng di sini.
Dan juga foto-foto selfie ya, bikin TikTok gitu ya.
Data dari manajemen Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati mencatat,
Anggaran yang digelontorkan untuk pembangunan bandara ini
Mencapai 4 triliun lebih.
Terdapat beberapa alasan mengapa Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati.
Masih belum menjadi pilihan masyarakat.
Di antaranya jarak tempuh yang cukup jauh.
Mencapai hampir 200 km dari kawasan Bandung Raya dan
Waktu tempuh hingga 3 jam apabila melewati Tol Cipali.
Namun pihak Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati optimistis.
Setelah infrastruktur pendukung di sekitar Kertajati rampung,
Pemanfaatan bandara ini dapat berjalan optimal.
Seperti selesainya akses langsung dari Tol Cipali.
Menuju tempat parkir bandara.
Dan rampungnya Tol Cisumdawu yang diperkirakan selesai
Pada akhir tahun 2020.
Artinya kalau sepi ini kan nanti akan tumbuh dengan sendirinya.
Sebetulnya waktu kemarin.
Rute Bandung dipindah ke sini.
Kita sudah cukup rame, Mbak.
Artinya tiba-tiba karena berhenti beroperasi.
Karena masalah pandemi lalu.
Melihat hal tersebut, dosen ekonomi pembangunan Unpas menilai
Investasi yang dilakukan pemerintah pada Bandara Internasional Jawa Barat Kertajati
Masih belum sebanding dengan pendapatan.
Bahkan kewajiban BIJB tahun lalu dan tahun ini kurang lebih 300 miliar.
Jadi oleh karena itu memang itu proyek yang rugi.
Dalam konteks hari ini begitu.
Dan untuk meminimalkan kerugian itu ya kita harus segeralah mendorong.
Agar pertama relokasi penerbangan, kemudian aksesibilitas.
Ya, dan itu saya kira mau tidak mau harus segera kita lakukan.
Acuviarta menambahkan, pembangunan sebuah infrastruktur sebaiknya
Mengedepankan bagaimana urgensinya.
Bukan hanya berdasarkan pada pemerataan semata.